Sudah ada? Uangnya, Bos? Iya. Kalau ngumpulin dari terminal sih butuh waktu beberapa hari. Kang Darman gak mau nunggu. Aduh, gimana ya?

Udah gak di terminal juga.
Sekarang dia di mana?
Saya nggak tahu.
Kamu jangan bohong.
Dia bilang nggak tahu.
Terus rencana kamu sekarang apa?
Lagi mau cari lahan pertanian.
Kalau nggak ada.
Atau gak bisa dibeli.
Mungkin mau cari yang bisa sewa pakai aja.
Kamu yakin mau jadi petani?
Ajak teman satu paket kamu.
Firman Sahpitra.
Ada yang nyari kamu.
Tapi nggak saya kasih tahu.
Dia yang dulu pernah ngajar saya.
Dia bilang tester.
Waktu itu semua isi perut saya.
Perasaan sampai mau keluar semua.
Yang dulu bikin teror.
Anak buah Kang Darman.
Itu suruhan Sylvia.
Ngejar uang yang 30 juta.
Kalau selama belum bisa nemuin saya.
Dia pasti bakal nanya nanya ke kamu lagi.
Saya udah tahu nomornya.
Udah saya save.
Kulkas dua pintu.
Kalau dia nelpon lagi.
Kalau dia tahu nomor HP kamu.
Berarti dia juga tahu di mana rumah kamu.
Kita tunggu aja.
Sampai dia pulang.
Karena saya nggak tahu gimana cara nolong dia.
Menurut kamu ini bagus nggak?
Menurut kamu ini bagus nggak?
Kira-kira kurang apa?
Kurang jelas, Kang.
Kurang jelas apanya?
Kelihatannya itu kan cuma gambar tangan.
Atau bentuk masjid betulan.
Bisa ketemu nggak?
Yang kemarin nawarin buat kerja.
Di biro jasa pemindahan uang.
Kan kemarin saya sudah bilang.
Mau saya jebak.
Sekalian mau jebak bos saeb juga.
Tapi saya nggak tahu caranya gimana.
Saya perlu bantuan kamu.
Aku lagi mau ngelamar kerja di kafe.
Sebetulnya tadi pagi aku udah datang sesuai janji.
Tapi manajernya ngedadak nggak bisa.
Terus aku disuruh balik lagi sekarang.
Nanti berkabar lagi aja.
Jangan melamun aja.
Mak udah pulang?
Mak mau dijemput?
Biar pulangnya Denny temenin.
Kan kamu lagi kerja.
Denny bisa izin dulu sebentar.
Terus nanti balik lagi ke tempat kerja.
Tapi nanti di rumah.
Nggak usah masak.
Kan tadi pagi udah masak nasi.
Lauknya udah gak ada.
Di tempat kerja Denny.
Namanya warung biaya.
Nanti Denny beliin lauk buat emak.
Denny izin pulang sebentar.
Nganterin lauk buat emak.
Denny balik lagi ke tempat kerja.
Kamu gak capek?
Kalau gitu mah.
Terserah kamu aja.
Udah dulu ya.
Ditunggu sebentar. Iya. Nanti Pak Junaidi.
Buat apa? Ngasih jatah ke Kang Darman. Kan udah di sisi.
Keperluannya Dadang.
Katanya. Keperluan ngedadak apa?
Gak tahu, gak bilang.
Terus kamu mau ambilnya dari mana?
Paling ngambilin lagi dari jatah kita.
Hah? Gimana sih?
Kan selama ini jatah kita udah dipotong.
Buat jatah ke Kang Darman.
Kita udah kerja seharian.
Masa kita juga yang harus mikul beban masalah Bos Bubun?
Tolong, jangan ajak saya ikut mikir dulu.
Saya lagi fokus merhatiin emak.
Ajak mikir Boris sama Encuy aja.
Saya permisi pulang dulu.
Iya, sampai jumpa besok.
Sudah mau pesan? Masih.
sampai jumpa besok
Emas? Ada. Gak usah pakai nasi, mau dibawa pulang.
Buat emak saya. Baik, ditunggu.
Kalau ngumpulin dari terminal sih.
Butuh waktu beberapa hari.
Kang Darman gak mau nunggu.
Aduh, gimana ya?
Terserah kamu gimana caranya.
Kita harus nyari uang buat bos bubun.
Ini lagi nyari uang dari tadi pagi.
Jadi.

Aku enggak? Iya.
Lagi makan dulu.
Biar.
Ada tenaga.
Eh, Bang Edi. Apa kabar, Bos? Baik, Bang. Saya di
Enggak. Udah makan?
Pepes ikan mas.
Beli di dekat tempat kerja kamu.
Iya, di warung biaya.
Alhamdulillah, mulai besok aku udah masuk kerja.